Warung ini menyediakan berbagai ukuran kepala ikan kakap.
Ada yang kecil, ada yang super, ada yang super jumbo.
Nah, saya pilih yang super.
Setengah kepala seperti ini.
Beratnya bisa sekitar 1 kg.
Pak Karto, saya mau yang ini, Pak.
Ya, di warung kecil di Jalan Ancol Barat.
Pademangan, Jakarta Utara inilah.
Karto menciptakan masakan kepala kakap bakar.
Kepala ikan kakap direbus.
Dalam kuah rempah berbumbu kuning.
Untuk menghilangkan amisnya.
Karto biasa menggunakan ikan kakap putih.
Kepala kakap segar yang telah direbus.
Kemudian dibakar dan diolesi bumbu.
Sambal cabai inilah yang menjadi.
Karena saya suka pedas.
Mau lebih pedas?
Agar tekstur daging ikan matang sempurna,
Ada tipsnya nih.
Memang hanya kejelian antara masak.
Lama dan kelamaan.
Kalau kelamaan istilahnya hancur.
Nah, kalau yang sedang hasilnya bagus.
Harga kepala kakap bakar ini dibanderol Rp35.
Hingga Rp80.000 per potong.
Bergantung pada ukuran.
Selain itu, warung ini menyajikan.
Olahan telur ikan kakap.
Kepala kakap bakar ini semakin menggugah selera.
Jika disantap dalam keadaan panas.
Kalau sudah begini,
Daging di sela-sela tulang kepala ikannya.
Jangan sampai tersisa ya.
Kalau gulai kepala ikan kakap atau kuah.
Ini kan dagingnya lebih lembek ya.
Tapi kalau dibakar seperti ini.
Lebih padat dan lebih garing.
Warung ini buka setiap hari.
Jika banjir pesanan,
Kepala kakap bakarnya habis terjual hingga siang.
Ikan-ikan kecil pun bisa diolah menjadi santapan yang nikmat.
Ikan cere ini misalnya.
Ikan yang kerap disebut gambusia itu merupakan
Jenis ikan air tawar yang hidup di sungai atau rawa.
Ikan cere segar yang telah bersih.
Ikan cere goreng ini pas dinikmati dengan nasi panas.
Sambal, jengkol, dan lalapan. Seporsi.
ikan cere goreng ini pas dinikmati dengan air tawar
Rp5.000. Penasaran dengan rasa?

Bisa nambah 2 piring.
Ikan cere goreng adalah menu andalan.
ikan cere goreng ini pas dengkal
Setu, Tangerang.

ikan cere goreng ini pas diperlukan
Berhubung tambak pasirnya udah nggak ada, jadi dia pada nyari ikan.
Mengkonsumsi ikan di tengah pandemi sangat dianjurkan loh.
Ada asam lemak yang menyehatkan yang terkandung di dalamnya.
Omega 3 ini kita butuhkan banget saat ini untuk membantu meningkatkan daya tahan tubuh kita.
Menjaga jarak saat menjajal kuliner di restoran atau warung makan penting dilakukan di tengah pandemi.
Bila banyak pelanggan yang datang, Anda bisa melakukan cara lain.
Nah, untuk menghindari keramaian saat pandemi, Anda bisa membawa makanan yang Anda pesan.
Anda bisa membungkusnya, kemudian bawa ke rumah, nikmati bersama keluarga.
Jadi nikmatnya dapat, sehatnya juga dapat.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta dan Tangerang Selatan, Banten. Nuhun teh.